Untuk mengurangi dampak banjir, pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap akan melakukan normalisasi kali.
Gubernur Basuki Cahayapurnama mengingatkan warga yang tinggal di kawasan normalisasi Kali Ciliwung untuk mengurus sertifikat tanah.
Nasibnya harus tetap normalisasi, kalau memang ada yang punya lahan, kan saya selalu sampai katakan, masyarakat segera ngurus sertifikat.
Kalau udah rumah lama, usahakan urus sertifikat.
Dulu susah, mesti bayar BPHTB, udah saya gratiskan. Jadi kalau dapat sertifikat, ya mau nggak mau kita harus bayar harga yang pasar atau NJOP udah tinggi, supaya mereka bisa beli tempat lain.